Tak ada yang dapat memastikan rantai awal perjalanan metamorfosis es serut.
Konon dahulu es serut muncul sejak masa Romawi.
Bongkahan salju dilumuri buah dan madu, kemudian dihidangkan dalam pesta.
Namun tidak halnya dengan es serut yang ada di Pasar Lama, Kota Tangerang.
Kedai es sederhana ini tercatat sudah ada sejak 40 tahun silam.
Namanya diambil dari nama sang pemilik, Lim Buntin.
Mesin tua ini telah menemani Lim menyerut setiap bongkahan es batu untuk ia sajikan kepada pengunjung.
Bermodal sendok dan cetakan plastik, serutan es ia bentuk menjadi kerucut yang menjulang.
Model es serut jadul cukup sulit ditemukan.
Itulah mengapa Lim terus mempertahankan keaslian tampilan es serutnya.
Dengan topping sirup aneka warna, es serut milik Lim diminati warga.
Warga yang hendak melepas dahaga.
Cuaca tropis berpadu sempurna dengan lelehan es serut masa kini.
Es serut terus berevolusi mencari tampilan paling memikat.
Tentu saja, kemajuan teknologi menjadi sebuah keniscayaan yang membawanya terus berkembang.
Yang lebih marak konsep itu namanya snowflake.
Di Taiwan dan di Korea. Itu alatnya juga khusus.
Jadi alatnya bukan menyerut.
Tapi dia ada barrel pendingin.
Jadi airnya itu disiram, diteteskan di barrel itu.
Nanti ada terjadi es tipis baru diparut. Gitu.
Cara menikmati es serut zaman now cukup unik.
Penyajian menjadi standar baru dalam menyedot pengunjung.
Terlebih es serut ini mengadopsi gaya kakigori, yakni es serut khas Jepang. Rupa boleh berbeda, judul tetap sama, yakni es serut.
Yang satu sebagai ajang nostalgia.
Dan yang satunya pembuka ruang kreativitas menuju masa depan.
Keduanya sama-sama berupa kudapan dingin yang memperkaya khasanah kuliner Indonesia.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.